Pameran industri pewarna tekstil Asia atau Interdye Asia 2017 digelar di Bandung.
Ada 130 peserta pameran yang berasal dari 7 negara distributor pewarna tekstil.
Seperti Indonesia, Tiongkok, dan juga India.
Bandung dipilih sebagai tuan rumah karena menjadi salah satu kota.
Dengan industri tekstil yang cukup berkembang.
Pameran yang melibatkan 130 perusahaan pewarna tekstil dari Tiongkok dan India.
Ini diselenggarakan oleh China Desktop Industry Association.
Selain sebagai ajang membentuk kerjasama antara Tiongkok, India, dan Indonesia.
Dalam bidang industri tekstil, ajang ini juga sebagai wadah menyerap investor.
Di bidang industri tekstil.
Kini kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Sudah ada Revita Ritarani dari Bandung, Jawa Barat.
Anda memakai baju putih itu pakai pewarna juga nggak ya?
Tapi Revita, saya menarik ya karena kita tahu bahwa informasi tidak pernah berubah.
Bahan baku untuk tekstil baik itu pewarna dan lain sebagainya itu impor gitu ya.
Seperti apa informasi yang Anda dapatkan di sana?
Apakah dalam eksibisi kali ini ada sebuah target baru?
Jangan impor lagi dong, paling tidak kita pelan-pelan mengurangi.
Belajar cara bagaimana membuat pewarna kemudian memproduksi di dalam negeri gitu.
Seperti apa, Revita?
mungkin sebelumnya saya cakap
Saya ceritakan dulu sedikit mengenai pameran ini.
Nah, di sini ada banyak sekali booth, ada lebih dari 130 booth.
Yang memang mayoritas berasal dari Cina dan India.
Dan seperti kita ketahui memang industri tekstil banyak berkembang di China dan India.
Dan di sini booth-booth ini merupakan booth dari industri pewarna tekstil.
Yang info yang menarik di sini adalah Indonesia ini ternyata mengimpor bahan pewarna dari mulai mesinnya.
Dan kebanyakan memang dari Cina.
Dan hal ini juga disebabkan oleh beberapa hal, di antaranya adalah industri pewarna di Indonesia ini baru sedikit.
Hanya ada 4 di Indonesia dan jika kita bicara dari kualitas tentunya cukup jauh begitu ya dibandingkan dengan Cina.
Ada empat hal yang kemudian disebutkan cukup unggul begitu bagi industri pewarna di Indonesia.
Salah satunya adalah printing.
Nah, seharusnya printing ini yang kemudian dapat dikembangkan oleh Indonesia untuk kemudian.
Menjadi produk atau menjadi industri unggulan juga di bidang industri pewarnaan.
Saya juga tadi sudah mengkonfirmasikan kepada salah satu chairman dari Cina Asosiasi Industri Pewarna.
Bahwa memang Indonesia ini merupakan pasar ekspor bagi mereka kedua terbesar setelah Korea.
Yang artinya pada di sini saya ada catatan.
Sedikit di tahun 2016, China mengekspor sekitar 3.000 metrik ton dyestuff ke Indonesia.
Dan China sendiri kapasitasnya sebesar 1,2 juta metrik ton per tahun untuk dyestuff.
Ini artinya memang China menjadi distributor pewarna besar begitu ya bagi Indonesia.
Dan tujuan diadakannya pameran ini juga sebagai salah satu ajang untuk menggali.
lebih banyak pemerintah di indonesia
Lebih banyak lagi investor dari China.
Dan tadi saya juga sempat sedikit dapat bocoran bahwa China mengadakan pameran di kota Bandung ini.
Juga untuk melihat-melihat lingkungan.
Bahwa mereka kemungkinan akan membuka industri pewarna di Kota Bandung, Hera.
Menarik, Revita, saya ingin Anda lebih elaborasi sedikit.
Meskipun mungkin dengan data yang masih dini.
Tapi ketika mereka tertarik untuk masuk ke industri tekstil.
Apakah mereka berencana untuk membangun pabrik karena pabrik memberikan sebuah multiplier effect?
Yang cukup baik untuk dalam negeri. Paling
Tidak kita impor bahan baku, tapi mereka bangun pabrik lah di Indonesia.
Ya, tadi juga saya sudah mengkonfirmasi kepada salah satu ketua asosiasi tekstil Cina.
Bahwa mereka tujuannya mengadakan pameran di Bandung ini karena di Bandung ini.
Banyak sekali industri tekstil yang berdiri dan mereka melihat ada peluang Cina untuk masuk.
Dan bergabung menjadi atau membangun pabrik begitu ya, tekstil dan pabrik pewarnaan di Kota Bandung.
Itu tadi sedikit informasi bocoran begitu mungkin ya dari Ketua Asosiasi Pewarnaan Cina yang saya dapatkan, Hera.
Ya, baik Revita, saya berharap setelah Anda melaporkan.
Anda bisa berbincang kembali dengan chairman tersebut dan mengejar mereka akan bangun pabrik di mana.
Investasinya berapa besar dan targetnya akan seperti apa?
Revita Rani, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.